Perkembangan dunia teknologi digital membuat seluruh dunia harus bergerak maju untuk beradaptasi.
Mengikuti perkembangan agar tidak tertinggal.
Guna menjawab tantangan ini, Telkom University mengadakan pameran Information and Communication Technologies atau ICT.
Untuk membuktikan sumber daya manusia Indonesia siap menghadapi kemajuan teknologi dunia.
Telkom University menggelar pameran bertajuk Bandung ICT Expo 2018.
Mengangkat tema Inspiring the Digital Indonesia 2025, pameran yang berlangsung selama 4 hari.
Mulai 26 sampai 29 September 2018 ini memamerkan sejumlah teknologi terkini.
Karya mahasiswa Telkom University dan sejumlah perusahaan teknologi asal Indonesia.
Guna menghadapi perkembangan ICT.
Selain itu, juga ada dialog dan workshop antar pelaku industri teknologi.
Mulai dari mahasiswa, eksekutif perusahaan, dan pakar ICT.
Untuk berbagi pengetahuan tentang perkembangan dunia teknologi.
Dalam kesempatan ini, Dirjen Penyelenggaraan Pos dan Informasi Kementerian Komunikasi dan Informatika menegaskan.
Indonesia harus menyiapkan SDM berkualitas untuk menghadapi revolusi industri 4.
Itu kan kekhasannya perubahannya sangat cepat.
Kalau industri yang sebelumnya, revolusi 3, revolusi 2, itu rata-rata dalam hampir 100 tahun dia baru berubah.
Kalau revolusi 4 ini hanya dalam kurang dari 10 tahun, dia berubah cepat.
Ciri-cirinya sangat kuat, yaitu robotik, ya, kemudian artificial intelligence, dan Internet of Things.
Jadi dengan demikian kalau kita mau masuk ke sana, yang paling utama kita siapkan SDM-nya.
Sementara itu, untuk memenuhi standar kebutuhan SDM yang bisa bersaing dengan industri teknologi,
Telkom University mengaku akan menyesuaikan kurikulum dengan kebutuhan industri teknologi.
Salah satunya adalah di kurikulum kami.
Di kurikulum kami tadi saya bilang bahwa di semester pertama.
Mereka sudah mendapatkan mata kuliah ICT literasi.
Kemudian tidak hanya jurusan-jurusan yang terkait dengan komputer.
Jurusan manajemen pun mereka adalah belajar yang namanya coding.
Dan kemudian pada saat di akhir, kami itu adalah menyiapkan magang-magang di industri.
Nah, magang-magang di industri ini tidak lain adalah salah satu pemenuhan link and match tadi.
Nanti pada saat misalkan di akhir mereka harus mengerjakan tugas akhir.
Mereka hanya tinggal memberikan report dari hasil pekerjaan mereka.
Di industri.
Berdasarkan data dari Asosiasi Penyelenggara Internet Indonesia,
Jumlah pengguna internet di Indonesia pada tahun 2017 mencapai 143 juta orang.
Hal ini membuat Indonesia menjadi salah satu negara dengan pengguna internet tertinggi di dunia.
Franky Wijaya, Bandung.